Jurus penghancur roh milikku ini benar-benar luar biasa.
Jurusku semakin sempurna.
Akan lebih menyenangkan jika aku bisa menggunakan jurus ini untuk membunuh Subang Larang.
Dia sudah terlanjur.
Maafkan aku karena sudah membuatmu salah paham.
Maafkanlah juga rakamu ini.
Karena sudah salah paham.
Tidak ada lagi yang akan menyalahkan dirimu.
Apunten sateuacanna Ger Prabu.
Sanes bade mamatahan ngojay kamari.
Hapunten ti luhur sausap rambut.
Dihandap sedampal suku.
Ulah sakali deui ngabejaan ka Ger Prabu.
Segala prahara di Pajajaran.
Eta teh lain euweuh bantak, Ger Prabu.
Itu semua karena Ger Prabu sudah terucap, Ger Prabu.
Ger Prabu melanggar dharma Ger Prabu.
Ger Prabu, Oman.
Ger Prabu, ulah sakali-kali deui.
Pajajaran, Ger Prabu.
Karena Ger Prabu.
Kejadian yang bakal terjadi.
Mudah-mudahan ngampuni.
Ger Prabu. Wetan.
Ampuni aku, Resi Guru.
Aku tidak akan kembali lagi ke istana Pajajaran.

Aku tidak ingin berpisah dengan ayahanda.
Jangan tinggalkan kami lagi, Ayahanda.
Banyak sekali kekacauan.
Sepeninggalan ayahanda.
Di istana Pajajaran ini.
Sabda Pandita Ratu.
Sudah menjadi ketetapan Sang Hyang Widi.
Harus menepi dari kehidupan dunia.
Melindungi kalian semua.
Dan Pajajaran seluruh.
Kenapa kau menyelamatkanku?
Padahal sebentar lagi.
Aku ingin membunuh mereka semua.
Kurang ajar kau, Guru.
kurang ajar kau guru
kurang ajar kau guru
Aku
Atas bantuan Dinda.
Untuk kerajaan Pajajaran ini.
Kalau itu sudah jadi kehendak Kanda.
Ayahanda mohon pamit.